Sejumlah tokoh pun pernah mampir ke warung
Dan ini tadi saya ambil yang paling spesial di bulan Ramadan, ada kambing krengsengan.
Ini dikeluarin ya. Oke, yuk.